Tak kalah seru yang di luar negeri, tradisi kumpul Lebaran juga hal yang tidak boleh dilewatkan di Indonesia.
Salah satunya ada di keluarga besar pengusaha dodol ternama yang ada di Garut.
Dan memang belum ke Garut namanya kalau belum mencicipi dodol Garut.
Nah, jika biasa Lebaran itu selalu kental sama yang namanya kumpul keluarga, makanan enak.
Yang ini juga sama nih, sekarang saya berada di salah satu rumah keluarga besar yang ada di Garut.
Ini besarnya besar banget, kalau biasanya kita ngobrol keluarga paling banyak 40, 30 orang.
Ini keluarga sampai 200 orang di tengah kota Garut.
Dan ini salah satu pengusaha terkenal yang ada di Garut.
Ibi, kita mau lihat-lihat suasana silaturahmi di rumah Bapak Ibu.
Sobat Tempo boleh ya.
Permisi ke dalam ya.
Oh, ini dia nih.
Besar banget ya.
Lagi pada ngapain nih Bapak Ibu?
Oke, nah ini merupakan rumah salah satu pengusaha yang tadi saya udah jelaskan.
Terkenal di Kota Garut.
Kalau ke Garut nggak beli dodolnya, tandanya nggak ke Garut begitu ya Pak ya?
Dengan Pak Muhsin ya.
Pak Muhsin, bisa ceritain nggak sih ini tuh tradisi silaturahmi yang memang tahunan ada sudah sejak kapan?
Dan keluarga dari mana aja nih, banyak banget yang datang.
Ini acara seperti ini memang sudah lama sekali ya.
Sudah ditradisionalkan gitu ya.
Jadi setiap Lebaran itu selalu kumpul di rumah saya ini.
Tapi sebelumnya memang ada sebelumnya di kakak saya di Pak Haji itu.
Di jalan kabupaten.
Tapi setelah beliau meninggal dan kebetulan saya sendiri jadi sudah dikatakan yang tertua di keluarga ini.
Jadi selalu sekarang berpindah di sini ya gitu.
Budaya silaturahmi keluarga besar Muksin Mustafa juga dihadiri oleh keluarga yang datang jauh-jauh dari Jawa Timur.
Karena ini ada momen yang spesial ya.
Jadi jarang banget, apalagi saya.
Dari Malang gitu kan jauh.
Dari Malang ke Surabaya dulu, ke Bandung dulu, ke Garut baru.
Nah, itu benar-benar momen yang spesial.
Dan jarang banget kumpul yang benar-benar keluarga besar banget.
Dan akhirnya kita juga bisa silaturahmi satu sama lain kayak gitu kan.
Terus habis itu saling kenal sama keluarga-keluarga yang jauh.
Mungkin ada di Bandung sama di Garut kan jarang ketemu.
Jadi momen itu benar-benar spesial banget.
Jadi harus dibela-belain.
Anggota keluarga pemilik perusahaan dodol terbesar di Garut ini sudah berkumpul sejak pagi hari.
Untuk ibadah salat Idul Fitri bersama.
Dan bersilaturahmi sambil menikmati makanan khas Lebaran di keluarga ini.
Tentunya sedap sekali.
Sama seperti tradisi Lebaran pada umumnya.
Di keluarga ini tidak lengkap kalau tidak bagi-bagi uang lebaran untuk anak-anak kecil.
Tidak penting besaran jumlahnya.
Yang penting uangnya baru.
Terima kasih Pak Muksin.
Terima kasih, Butin.
Rezeki anak soleh, Aziza Hanum, Garut, Jawa Barat.